Ketika gempa terjadi Selasa siang tadi, Wakil Presiden Jusuf Kalla ternyata masih berada di Istana Wakil Presiden.
Ia sempat merasakan goncangan gempa di dalam Istana Wapres.
Momen getaran gempa di Istana Wakil Presiden ini direkam oleh juru bicara Wakil Presiden Hussein Abdullah.
Ketika itu Wapres JK berada di dalam istana Wakil Presiden setelah menghadiri rapat bersama Presiden Jokowi.
Gempa terjadi ketika Wapres bersiap-siap berangkat ke acara ulang tahun Megawati Soekarno Putri di Taman Ismail Marzuki, Jakarta.